Beralih ke informasi film, kehadiran lawakan khas Warkop DKI yang pernah populer di dekade 1980-an.
Benar-benar dirindukan penikmatnya.
Belum genap satu pekan diputar, jumlah penonton film Warkop DKI Reborn Jangkrik Boss telah melebihi 3 juta orang.
Sebelumnya 7 film sudah mengantongi lebih dari 1 juta penonton pada paruh semester pertama tahun ini.
Warkop DKI Reborn Jangkrik Boss kini melesat ke peringkat ketiga box office Indonesia.
Pada awal penayangan pada 8 September lalu, film ini telah berhasil menarik perhatian 237 ribu penonton.
Angka penonton di hari pertama yang belum pernah dicetak oleh film Indonesia sebelumnya.
Diperkirakan Warkop DKI Reborn akan mengalahkan jumlah penonton film Ada Apa Dengan Cinta 2.
Yang masih bertengger di posisi pertama sebagai film terlaris di tahun 2000.